Enggak, cuman panas aja tadi habis ketumpahan kopi.
Ini kontrakan kamu?
Mau dibuatin kopi?
Saya udah jemput Kang Gobang. Sekarang di kontrakannya Bubun.
Dia nggak pulang ke rumah adiknya.
Dia bilang belum siap. Malam ini mau nginep di kontrakan Bubun dulu.
Gak apa-apa. Gimana dia aja.
Sekarang mungkin akan lebih berat buat dia.
Keluarga dia, lingkungan dia belum tentu bisa nerima.
Kita harus bantu dia sebisanya.
Mau jemput saya seperti biasa?
Kamu mau nelpon siapa?
HP-nya udah saya rampas.
Kamu hari ini gak kuliah?
Daripada di kamar aja, mending belajar masak lagi.
Belajar masak apa?
Belajar masak apa aja?
Yang penting bahannya harus kamu beli dulu di pasar.
Terus kalian kamu ke pasar.
Bapak nitip beliin peda merah.
Gak usah pura-pura nyuruh Neng belajar masak.
Bilang aja nyuruh Neng ke pasar buat beli peda merah.
Buat bapak nanti makan siang.
Kata mama stoknya udah habis.
Biasanya Bapak kan suka beli sendiri.
Itu kalau sengaja sekalian ke sana.
Hari ini Bapak nggak ada rencana ke mana mana.
Neng juga gak ada rencana ke mana-mana.
Makanya Bapak kan tadi bilang.
Daripada di kamar aja, mending belajar masak lagi.
Belajar masak apa aja.
Yang penting bahannya harus kamu beli dulu di pasar.
Iya, Neng ganti baju dulu.
Barusan dari mana?
Kenapa Kang Mus kaget?
Kenapa tiba-tiba ada Ce Edo?
Terus manggil saya Kang.
Saya jalan dulu ke sini.
Terus lihat Kang Mus lagi ngeliat ke dalam.
Terus baru saya panggil.
Nggak ada apa-apa.
Kenapa Neng kaget?
Karena tahu-tahu ada Ceu Edo manggil Neng.
Shadow nggak salah.
Neng cuma kaget aja.
Kalau gitu, Ece permisi.
Mau ke dapur.
Cuma panas aja tadi habis ketumpahan kopi.
Neng mau ke mana?
Disuruh bapak beli peda merah.
neng mau kemana
Belinya seperempat aja, nggak usah 2 kilo.
Sekalian mau beli bahan-bahan buat Neng belajar masak sayur bayam.
Masak sayur bayam makan waktu itu udah pernah.
Tapi waktu itu direcokin Ce Edo.
Itu bukan direcokin.
Kalau cuma mau beli peda merah seperempat.
Sama bahan-bahan buat masak sayur bayam.
Sebetulnya 50.000 juga cukup.
Daripada nanti kurang.
Mendingan bawa uang lebih.
Neng mau berangkat.
Yang 2 hari ngebuntutin kita bukan anak buah Remon.
Mereka yang ambil HP saya.
Kenapa dia niat banget mau ngejamret HP kamu?
Padahal HP kamu bukan HP bagus.
Sebelum mereka berhasil ngejamret.
Mereka juga pasti nggak tahu HP saya kayak gimana.
HP-nya udah saya rampas.
jangan lupa janjinya tf seratus ribu